Hari ini menjadi rekor penambahan kasus harian berdasarkan data yang dihimpun dari Satgas Penanganan COVID-19 per hari ini sebanyak 63.956 kasus baru dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai
Pasien sembuh ini bertambah 39.072 sehingga total pasien sembuh saat ini 4.414.306 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 206 hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 145.828 orang.